Lalu bagaimana cara aman untuk menghindari penularan virus saat makan di tempat atau dine-in? Dalam segmen Dokter Menjawab kali ini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Dr. Erlina Burhan, dokter spesialis paru dari RSUP Persahabatan.
Protokol kesehatan apa, Bu, yang wajib diperhatikan atau wajib diterapkan oleh para pengelola tempat makan?
Oke, baik. Jadi sekarang adalah sesuatu yang kebijakan yang baru dari pemerintah yang membolehkan.
Kita ke restoran ini suatu hal yang baik dan tentu saja tetap pengelola ini harus menjamin keselamatan pengunjungnya.
Dengan menerapkan tata cara yang membuat orang bisa menjalankan protokol kesehatan.
Pertama adalah pengelola harus set up tempat makan atau meja dan kursi sedemikian rupa sehingga orang itu berjarak.
Ya.
Itu satu hal. Kedua, seharusnya pengelola juga menyediakan orang untuk bisa mencuci tangan di bawah air mengalir.
Dan bila mana itu tidak memungkinkan, maka pengelola harusnya menyediakan hand sanitizer.
Ya, jadi dua hal, jaga jarak, memakai hand sanitizer karena harus cuci tangan, dan yang ketiga kan pakai masker.
Dan pengelola punya hak juga atau berkewajiban untuk melakukan menegur.
Memperingati pengunjung atau klien.
Yang datang tetapi tidak memakai masker. Dan kalau tidak mau kehilangan klien seharusnya masker disediakan juga, ya. Itu dari sisi pengelola. Tapi
dan pengelola punya hak juga atau berkewajiban untuk melakukan menegur memperbaiki dan memperbaiki
Oke, kemudian mana yang lebih beresiko, Bu? Makan di tempat terbuka atau makan di tempat tertutup?
Ya, sebetulnya yang lebih berisiko adalah tempat yang tertutup.
Apalagi kalau selain tertutup, meja makannya juga banyak.
Artinya apa? Bahwa suasananya ramai dan crowded ini yang nggak boleh.
Jadi kalau kapasitas dari restoran atau tempat makan itu.
Katakanlah 50 orang, maka maksimal cuma boleh ada bisa memungkinkan orang untuk dining in sebanyak 25 orang.
Ini adalah tugas pengelola menciptakan situasi seperti itu.
Jadi tidak bisa kembali seperti semula.
Karena kita memang tidak mau ada keramaian, apalagi ruangan tertutup itu memungkinkan terjadi penularan yang via airborne atau via udara.
Kan kalau orang makan, orang berbicara, orang tertawa, itu ada sebagian droplet yang bisa bertahan di udara karena ukurannya yang sangat kecil.
Dan itu kemungkinan bisa terhirup oleh orang lain.
Jadi satu, selain jarak dan tempat duduk diatur juga adalah bahwa tidak membuat suasana di dalam ruangan.
Apalagi kalau tertutup tidak ada ventilasi, itu ramai.
Jadi kalau di ruangan tertutup, restorannya tetapi ada ventilasi misalnya.
Ada jendela itu sebaiknya jendela dan pintu dibuka agar terjadi pertukaran udara di dalam restoran.
Sehingga udara yang di dalam itu lebih aman.
Jika kita makan di tempat yang sifatnya prasmanan atau model all you can eat, bagaimana protokol kesehatan yang harus diterapkan?
Ya, prinsip protokol kesehatan itu tetap tiga tadi ya.
Artinya memakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan.
Kalau pakai masker kan orang sedang makan nggak mungkin ya.
Nah, jaga jarak nih karena prasmanan tuh memungkinkan orang datang ke suatu meja tertentu tempat makanan diletakkan begitu ya.
Jadi pengelola harus memastikan bahwa orang pada saat mengambil makanan tidak bersamaan.
Kalaupun bersamaan, tetap antara satu orang dengan orang lainnya berjarak.
Dan dilarang untuk saling berbicara atau.
Ngobrol pada saat mengambil makanan tersebut.
Ya, silakan ngobrol kalau kembali ke meja masing-masing.
Tapi pastikan ada yang mengawasi atau yang memantau, memonitor bahwa tidak terjadi penumpukan orang-orang di meja prasmanan.
Itu bagi pengelola.
Bagi pengunjung, kita juga harus tahu diri bahwa kita kan dilarang berdekatan.
Dan tentu saja kita punya kewajiban untuk menjaga diri kita supaya jangan tertular oleh orang lain atau menularkan.
Ya, itu tadi.
Kalau tidak mungkin pakai masker saat mengambil makanan, ya oke, boleh dibuka, tapi jaga jarak minimal 2 meter.
Dan jangan menyentuh-nyentuh benda-benda di sekitar prasmanan seperti menyentuh mejanya atau hiasan atau yang lain.
Terima kasih atas waktunya Ibu Dr. Erlina Burhan.
Kesehatan adalah harga yang tidak ternilai, karena itu ingatlah pesan ibu.
M, memakai masker, menjaga jarak, menghindari kerumunan, dan mencuci tangan dengan sabun di air mengalir.
Agar ibu dan keluarga yang kita cintai tetap sehat walafiat.
Jangan jadi korban kelalaian kita.
Demikian segmen Dokter Menjawab kali ini.
Saya Frida Litwina, terima kasih dan sampai jumpa.